Perang Rusia dan Ukraina belum terlihat bakal berakhir.
Perang antara kedua negara tersebut berdampak terhadap pasokan energi global.
Mengingat Rusia merupakan negara penghasil minyak mentah nomor 4 terbesar di dunia.
Dengan ekspor mencapai 7,4 juta barel per hari pada 2000.
Memanasnya ketegangan antara Rusia dan Ukraina.
Ini telah mendorong kenaikan dari harga komoditas dunia.
Terutama adalah harga minyak mentah.
Kita melihat di sini bahwa harga minyak mentah meningkat signifikan.
Mengingat tadi ketidakpastian antara resolusi diplomatis.
Antara Ukraina dan Rusia ini belum muncul.
Sehingga makanya kekhawatiran bahwa perang ini akan berkelanjutan.
Dan ini dikhawatirkan juga akan bisa berdampak kepada produksi minyak mentah global.
Karena kita tahu bahwa Rusia merupakan salah satu produsen minyak mentah terbesar di dunia.
Kenaikan harga minyak mentah itu pun juga cukup beralasan.
Dan pada akhirnya ini pun juga berdampak kepada komoditas lainnya.
Seperti CPO, batubara.
Joshua menambahkan pada Selasa 8 Maret.
Harga minyak Brent telah naik 62% secara tahunan di angka 126 dolar Amerika per barel.
Dan harga batu bara naik 150% dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Kenaikan harga tersebut dapat mendorong defisit APBN.
Karena Indonesia masih menjadi negara pengimpor minyak.
Kita melihat dampaknya keseluruhan ini net-net sedikit positif ya.
Untuk Indonesia untuk saat ini.
Sehingga makanya tercermin juga dari sisi nilai tukar rupiah kita yang relatif cukup stabil ya.
Dibandingkan dengan mata uang Asia lainnya dan juga negara maju lainnya.
Dan bahkan di pasar saham investor asing masih membukukan net buy ya sekitar 1,9 miliar US dollar.
Secara tahun kalender hingga awal bulan Maret.
Namun, peneliti Indef Heri Firdaus menjelaskan,
Kenaikan harga minyak mentah Brent hingga di atas 120 dolar per barel.
Dapat mengerek harga batu bara dan hasil tambang lainnya.
Seperti emas dan nikel.
Komoditas energi ini kan biasanya merupakan apa namanya substitusi ya.
Jadi kalau misalnya komplement dan substitusi.
Jadi kalau satu naik, biasanya diikuti kayak harga gas ikut naik.
Kemudian komoditas pertambangan ya juga naik gitu ya.
Berdasarkan data Kementerian ESDM,
Harga batubara acuan telah menyentuh 203,69 dolar Amerika per ton.
Angka tersebut naik 15,31 dolar dari harga pada awal Februari 2021.
Adapun harga rata-rata minyak mentah Indonesia atau ICP pada Februari 2024.
Mengalami kenaikan 9,83 dolar Amerika menjadi 95,72 dolar Amerika per barel.
Pada bulan sebelumnya, harga ICP berada di angka